Yang dikenal sebagai master hipnotis akan menunjukkan keahliannya kepada kita.
Bagaimana dia menggerakkan atau memerintahkan orang lain dengan hipnotis.
Ya, inilah dia Tommy Pararel. Ya.
Sekarang ini saya membutuhkan satu orang sukarelawan untuk saya hipnotis.
Dari sebelah sini ada.
Di sini ada.
Sebelah sini ada.
Bu, ini tasnya ketinggalan.
Oh, Ibu sampai lupa.
Yah, kirain maling.
Yang tadi ibunya ya?
Tas ibunya ketinggalan ya?
Maling, maling, maling.
Maling, maling, maling.
Kalau manis kayaknya lebih enak.
kalo manis kayaknya lebih enak

Mas Legiman, mau makan atau minum aja?
Dua-duanya. Makan juga, minum juga.
Makan kalau nggak minum gimana?
Terima kasih ya.
Saya itu kangen sama masakan sayur lodeh lilis.
Jadinya pengen makan.
Loh, sampean kangen sama sayur lodehnya Lilis juga?
Lah kok barusan bilang saya juga?
Situ kan tadi bilang pengen makan.
Lauknya apa?
Sampai ngapain sih ikut-ikutan?
Saya kan pengen makan juga.
Nggak ada daging sapi ya?
Nggak ada yang lebih mahal dari daging sapi ya?
Ya nggak ada.
Apa yang lebih mahal dari daging sapi?
Maaf, ada urusan penting.
Jadi makanya ditunda dulu.
Saya mau makan.
Aduh.
ih kemarahan gudeg ya
Kanan apa kiri? Kanan. Kanan. Kiri. Kanan apa kiri? Kiri. Kiri. Ih, kameramen budek ya? Paralel yang dikenal sebagai master hipnotis akan menunjukkan keahliannya kepada kita.
Bagaimana dia menggerakkan atau memerintahkan orang lain dengan hipnotis.
Ya, inilah dia Tommy Pararel.
Sekarang ini saya membutuhkan satu orang sukarelawan.
Dari sebelah sini ada.
Di sini ada.
Sebelah sini ada.
Sana kamu depan.
Kebetulan kita dapat satu orang sukarelawan.
Sini Pak, silakan Pak.
Bapak namanya siapa?
Bukan, nama Anda.
Tepuk tangan yang meriah.
Untuk Pak Suparman.
Saya akan menjentikan jari tangan saya di depan wajahnya.
Dan kita akan melihat apa yang terjadi.
Anda sudah siap?
Ternyata Pak Suparman lebih menyukai warna kuning.
Tapi saya lebih suka warna merah.
Merah atau kuning?
Kuning atau merah?
Sumar Mbak Rosa ngapain?
Barusan Pak Suparman mau mengejar penonton yang menggunakan kaos kuning.
Saya akan mengajak jalan-jalan Pak Suparman ini dalam keadaan tidak seperti sekarang ini.
Tapi dalam keadaan terhipnotis.
Silakan Pak Tommy.
Pak Suparman, lihat tangan saya.
Ini mau ke mana?
Mobilnya di sana.
Kamu ikut.
Katanya master hipnotis, masa nggak tahu?
Boleh ditawar nggak?
Honornya berapa?
Ah, kira-kira dong kalau nawar.